Angka kemiskinan di Indonesia itu.
Tapi gue pengen DBL juga gitu.
Sebenarnya tuh ada berapa jenis form sih?
Dengan didirikannya villa-villa untuk para menir Belanda sebelum dijadikan markas perang.
Mungkin selain tadi pengentasan kemiskinan atau mungkin ada hal lain yang menurut Abang penting gitu. Konsolidasi demokrasi gitu atau apa?
Kayak udah 20 tahun lalu gitu.
Bisa juga diatur misalnya khusus hari Minggu dan hari-hari tanggal merah.
Bisa harapin dia berubah gitu. Itu yang bikin kita pusing.
Memang saya 4 tahun terakhir di PJ itu kan.
Atau enggak kayak kita butuh foto aset.
Namun memang untuk penurunan dari kedua jenis ayam tersebut.

5 tahun dan dengan.
Kami juga sebelumnya sudah mencoba mengundang pihak Badan POM untuk dialog sore hari ini.